Sebanyak 6 emiten resmi melakukan Initial Public Offering atau IPO di Bursa Efek Indonesia pada Selasa 8 November 2022.
IPO 6 emiten ini menjadi perusahaan tercatat ke-45, 46, 47, 48, 49, dan 50 di BEI pada tahun 2022.
PT Global Digital Niaga Tbk dengan kode saham BELI merupakan entitas grup Djarum, menawarkan sahamnya dengan harga Rp450 per saham.
Blibli diperkirakan mengantongi dana hasil IPO sebesar 8 triliun rupiah. 5,5 triliun rupiah rencananya dipakai untuk pembayaran utang.
Menurut analis, kehadiran IPO Blibli membuat rebound bagi saham sejenis seperti Goto dan Bukalapak untuk jangka pendek.
Kami rekomendasikan jangan melihat saham tersebut untuk jangka pendek.
Jangan beli hari ini, pengennya minggu depan udah langsung cuan sekian ratus persen gitu.
Jadi kita perlu melihat, perlu memberi waktu perusahaan untuk lebih lanjut lagi membuktikan kinerjanya.
Mungkin untuk jangka mid to long term oke lah.
Di bidang kesehatan ada PT Famon Awal Bro Sedaya Tbk.
Dengan kode PRAY yang mengelola Primaya Hospital.
Perusahaan rumah sakit ini merupakan portofolio grup Saratoga milik Sandiaga Uno.
Dengan harga saham Rp900 per saham, perseroan mengantongi nilai penawaran umum perdana sekitar Rp272 miliar.
harga saham rp dua ratus empat per saham berpotensi untuk jangka pendek
Berpotensi meraup dana IPO sebesar Rp828 miliar.
Di sektor komoditas sawit, PT Citra Borneo Utama Tbk dengan kode saham CBUT melepas saham dengan harga Rp690 per saham.
Perusahaan sawit hilir milik konglomerat Kalimantan Tengah ini berpotensi meraup 431,25 miliar rupiah.
Ada juga PT Mentobi Karya Tama Raya Tbk dengan kode MKTR.
Melepas saham di harga Rp120 per saham.
Perusahaan perkebunan dan pabrik kelapa sawit milik Maktour Group ini akan meraup dana hasil IPO sekitar 300 miliar rupiah untuk penyertaan saham dan modal kerja.
Jadi sektor-sektor di luar itu, di luar jasa kesehatan kelihatannya menarik juga untuk dikoleksi ke depannya.
Oke, berarti
komoditas sementara ini memang kelihatannya mulai melanda ya bang

Komoditas sementara ini memang kelihatannya.
Mulai melandai, tapi saya melihat ini siklusnya belum berakhir ya, karena memang harga komoditas itu sangat ditentukan oleh kondisi geopolitik ya.
Dan saya lihat masih ada ketegangan, ada di Ukraina, Taiwan juga masih rentan ya.
Jadi saya pikir ada kemungkinan lonjakan juga ke depan kalau ketegangan ini belum berakhir ya.
Terakhir di sektor properti, ada PT Wulandari Bangun Laksana Tbk dengan kode saham BSBK.
Merupakan emiten properti pengelola Balikpapan Superblok Kalimantan Timur.
Dengan harga penawaran Rp100 per saham, perusahaan berpotensi meraup dana 275 miliar rupiah.
Analis memperkirakan saham keenam emiten ini dapat memberi penguatan pada laju IHSG.
Meski industri kesehatan sedikit tertekan, industri teknologi dan komoditas terus menjadi penyumbang pertumbuhan ekonomi di tengah pemulihan ekonomi yang terus berlanjut.